Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa mantan Sekretaris Jenderal Partai Golkar Idrus Marham.
Sebagai saksi Fayakun Adriandi, mantan anggota Komisi 1 DPR fraksi Golkar.
Yang tersangkut kasus suap penganggaran satelit monitoring di Badan Keamanan Laut.
Pada Senin sore, Menteri Sosial Idrus Marham mendatangi gedung KPK.
Tidak ada pernyataan apa pun dari mantan Sekretaris Jenderal Partai Golkar tersebut.
Namun melalui pesan singkat ke sejumlah awak media,
Juru bicara KPK, Febri Diansyah mengatakan Idrus datang sebagai saksi untuk Fayakun Andriadi.
Menurut Andi Arief, di mana ia adalah seorang politikus Partai Golkar.
Yang saat ini menjadi tersangka dalam kasus suap pembahasan anggaran.
Terkait pengadaan satelit monitoring di Bakamla.
Dan kini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Adea Fitria.
Di gedung KPK Jakarta. Adea, selamat sore.
Apa tujuan kedatangan Idrus hari ini dan apakah memang ada kaitannya
Dengan kasus yang saat ini tengah diselidiki KPK?
Ya, benar sekali Anissa.
Tepatnya pukul 2.30 sore tadi.
Menteri Sosial yang juga sekaligus mantan Sekretaris Jenderal dari Partai Golkar.
Yakni Idrus Marham tadi menyambangi gedung Komisi Pemberantasan Korupsi di awal.

yang juga sekaligus mantan sekretaris jenderal dari partai golkar
Kasus suap pembahasan anggaran dari satelit monitoring Bakamla.
Begitu. Bila bisa ditelisik sebelumnya.
Fayakun Andriadi ini merupakan kader Golkar.
Ia merupakan mantan anggota dari Komisi 1 DPR RI begitu.
Dan pernah menjabat sebagai Ketua DPD Partai Golkar di DKI Jakarta.
Dan memang saat ini Komisi Pemberantasan Korupsi
Selama satu minggu ini memang sedang galak-galaknya.
Dalam memeriksa sejumlah elit Partai Golkar.
Dan salah satunya hari ini menurut keterangan dari Febri Diansyah.
Melalui pesan singkat tadi mengkonfirmasi benar bahwa memang Idrus ini.
Sebagai saksi dari tersangka FA atau Fayakun Andriandi begitu.
Dan tadi sebenarnya pukul 5.30 sore.
Ini Idrus sudah keluar dari gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sebenarnya tidak banyak yang diberitahukan Idrus kepada awak media.
Ia cuma mengkonfirmasi bahwa memang benar.
Ia datang dan hadir ke sini sebagai saksi dari kasus Bakamla.
Tapi tadi awak media mencoba untuk

Ini terkait dengan konfirmasi apakah ada aliran dana.
Dari Fayakun ke Golkar begitu atau tidak, atau seperti apa?
Namun tadi Idrus lebih memilih untuk tidak mengatakan iya atau tidak.
Begitu, tidak mengkonfirmasi ya atau tidak.
Ia lebih memilih untuk meninggalkan gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan sebenarnya ketidakpastian kepada awak media.
Apakah memang
Benar dirinya menerima dana aliran tersebut atau tidak.
Dan sebenarnya Anissa, bisa saya ulas sedikit.
Yakni sebanyak 12 triliun rupiah begitu.
Dan bila yang saya sebutkan tadi bahwa Fayakun ini merupakan bagian dari fraksi Golkar.
Begitu dia pernah menjabat Ketua DPD Partai Golkar DKI Jakarta.
Sehingga memang KPK ini tidak wajar, lantas wajar begitu untuk kemudian menelusuri.
Apakah ada aliran dana dari Fayakun Andriandi ini kepada Partai Golkar begitu.
Dan sebenarnya selama satu minggu ini.
Komisi Pemberantasan Korupsi sudah tercatat memeriksa sejumlah orang.
seperti yoris raweayi begitu yang sudah diperiksa juga oleh komisi pemberantasan korupsi
yang sudah diperiksa juga oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan minggu ini adalah Idrus Marham.
Dan kemudian sebenarnya nanti kita masih mengikuti atau menunggu konfirmasi.
Atau pernyataan resmi dari pihak KPK terkait dengan bagaimana hasil dari tadi pemeriksaan Idrus Marham.
Apakah benar ada keterlibatan atau Idrus Marham ini menerima aliran dana?
Atau tidak dari tersangka FA atau seperti apa.
Atau apakah Golkar menerima aliran dana ini atau tidak.
Masih kami tunggu bersama-sama pernyataan resmi dari pihak KPK pasca diperiksanya Idrus Marham sore ini. Anissa. Baik, terima kasih Adrea Fitriana. Kami akan terus tunggu laporannya dan juga perkembangan dari kasus ini.